Wah, tadi ditutup dengan lagu dari Sahrul Gunawan ya.
Itu lagu ciptaan sendiri loh, jangan salah.
Iya, soal meninggalkan hatimu ya.
Nah, untung aja pemirsa di rumah tidak meninggalkan kita di sini ya.
Kami punya informasi, apalagi soal Indonesia ya.
Kita tahu bersama bahwa Indonesia ini sebagai negara kepulauan.
Tentunya memiliki sederet destinasi wisata alam yang indah.
Nah, salah satunya dengan berbaur bersama suku Bajo di Kabupaten Boalemo, Gorontalo. Tak perlu jauh melintas benua untuk melihat keindahan bumi pertiwi. Di ujung selatan Provinsi Gorontalo, Anda bisa melihat keindahan alam di Kabupaten Boalemo. Dimulai dari keindahan Pulau Cinta yang kerap disebut sebagai Maladewanya Indonesia. Deretan penginapan privat yang seakan mengambang di atas laut.